Indonesia, negeri rawan bencana, menjadikan mitigasi atau tanggap bencana menjadi penting untuk mengurangi korban dan juga kerugian.
Edukasi tanggap bencana sejak dini pun menjadi penting, termasuk dimulai dari sekolah-sekolah di negeri ini.
Siang mengunjungi SMK 1 Bawang, Banjarnegara, Jawa Tengah. Kunjungan Ganjar pada Senin siang ini dalam rangka sosialisasi sekaligus
Mengajarkan mengenai pentingnya mitigasi atau pengurangan risiko bencana pada siswa-siswi di sekolah tersebut.
Hal ini dilakukan karena Banjarnegara.
Dikenal sebagai salah satu daerah rawan bencana di Jawa Tengah. Saya mendorong beberapa aktivitas yang selama ini pernah kita lakukan. Contohnya pendidikan kebencanaan untuk pelajar. Dan kenapa kita ambil di Banjarnegara? Karena kabupaten itu salah satu kabupaten yang cukup rawan.
Lagi tanah longsor. Kalau kita ingin mengajak anak-anak pelajar agar mereka peduli, mereka aware, mereka bisa melakukan sesuatu.
Dan kemudian mereka bisa menjadi agen nanti untuk berkampanye.
Pak, kita jelaskan sama mereka.
Tapi mereka sendiri juga mesti dilatih dulu.
Amanat pendidikan mengenai mitigasi bencana di sekolah sebenarnya bukan hal baru.
Panduan mengenai hal ini sudah dirumuskan sejak lama.
Contoh misalnya tadi kalau dikatakan mengenai pembelajaran bagi siswa-siswa sekolah.
Itu ada sudah sejak 2010 bahkan.
Saya masih ingat itu, saya masih aktif waktu itu.
Itu namanya Sekolah Madrasah Aman Bencana, SMAB.
Jadi sebetulnya dan itu sudah dikukuhkan dengan surat edaran Menteri Pendidikan Nasional.
Jadi sudah ada sebetulnya panduan-panduan itu.
Nah, sekarang tinggal bagaimana surat edaran itu diterima oleh pemerintah daerah dan diimplementasikan.
Sosialisasi terhadap potensi bencana di setiap daerah harus terus dilakukan.
Selain itu, masyarakat juga harus mengetahui cara-cara mengurangi risiko terjadinya bencana yang terdapat di daerahnya masing-masing.
Termasuk terhadap dampak yang ditimbulkan dari bencana tersebut.
Masyarakat tahu bahwa di daerah dia ada resiko dan resiko itu bisa dikurangi gitu dengan cara tertentu gitu.
Kalau itu tidak dikenalkan, kalau itu tidak dibudayakan, sulit.
Gitu. Kita akan apa tuh akan membangun komunitas yang saya bilang resilient ya, atau yang tangguh menghadapi.
Peran pemerintah terutama pemerintah daerah menjadi penting demi menciptakan masyarakat tangguh bencana.
Dunia pendidikan di setiap daerah semestinya bisa menjadi ujung tombak guna menciptakan budaya tanggap bencana.